Asn hanya bisa terbaring lemas di kamar kos ukuran 3 x 4 bersama orang tua dan dua saudaranya.
Setelah fotonya tersebar luas di media sosial.
Kini ASN mulai mendapat bantuan dari Dinas Kesehatan Pemerintah Kota Surabaya.
Selain memberi bantuan pengobatan, Dinas Kesehatan juga memberi perawatan hingga ASN kembali normal sedia kala.
Ibu ASN, anaknya memang menderita gizi buruk sejak 2 tahun lalu.
Dan terpaksa putus sekolah karena keterbatasan biaya untuk pengobatan.
Dengan bantuan Pemkot Surabaya ini, dirinya bisa bernafas lega.
Anaknya kembali memiliki masa depan.
Selama satu tahun kemarin itu.
Berat badannya itu semakin berkurang.
Suruh kontrol ke Karangmenjangan itu Dokter Sutomo.
Terus dia masuk opnam di situ selama 2 minggu.
Maksud dokter disuruh opname itu dicari penyakitnya.
Ternyata hasilnya pun selama 2 minggu normal semua.
Sebelumnya foto ASN di sejumlah media sosial sempat menjadi perhatian warganet.
Kondisi tubuhnya yang kurus kering.
Buatnya tampak memprihatinkan hingga akhirnya mengundang perhatian Pemkot Surabaya.